Proses penyuntikan vaksin COVID-19 dosis kedua berlangsung di Puskesmas Babakan Sari,
Kamis 28 Januari lalu. Pada penyuntikan kedua ada sekitar 100 tenaga kesehatan yang melakukan
Penyuntikan dari total sekitar 403 tenaga kesehatan yang sebelumnya sudah melakukan.
Penyuntikan vaksin COVID-19 dosis pertama pada pertengahan Januari. Menurut petugas Puskesmas
Babakan Sari pada penyuntikan dosis kedua ini tidak ada kendala teknis ditemui. Hanya saja
Banyak penjadwalan ulang bagi para tenaga kesehatan untuk melakukan vaksinasi. Petugas
Sudah melakukan konfirmasi untuk penjadwalan ulang kepada para penerima vaksin. Paling kalau
Untuk yang dosis kedua memang ada beberapa penundaan jadwal, jadi misalnya kayak sasaran.
Sedang tidak bisa mengakses vaksinasi ke tempat kami, jadi menunda untuk jadwalnya di esok harinya.
Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak RSKIA Kota Bandung juga.
Vaksinasi dosis kedua berjalan dengan lancar. Hampir seluruh tenaga kesehatan sudah terdaftar.
Dalam sistem. Menurut Direktur Utama RSKIA, saat ini pihaknya terus mengkebut untuk menuntaskan
Vaksinasi terhadap lebih dari 700 tenaga kesehatan penerima vaksin di rumah sakit.
Hingga 28 Januari baru sekitar 124 tenaga kesehatan yang menerima vaksin di RSKIA.
Kita punya jumlah nakes kita yang harus dilakukan vaksin.
Itu sebanyak 798 orang dan sudah masuk ke dalam sistem kira-kira di 735 karena 63 tidak bisa masuk melalui sistem. Nah, ternyata kan penyelesaiannya bisa di manual. Sekarang lagi berlangsung rada maraton karena targetnya memang.
Harus cepat-cepat selesai. Sementara itu, merujuk pada data yang disampaikan Sekretaris Daerah.
Sekaligus Ketua Harian Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Bandung.
Ema Sumarna hingga Kamis 28 Januari 2022.
Tercatat ada sekitar 10.000 tenaga kesehatan yang sudah divaksin.
Angka ini masih cukup jauh dari target pemerintah Kota Bandung.
Yang memiliki target 23.000 tenaga kesehatan.
Tapi kan ini baru di akhir Januari. Target kita kan nanti sampai dengan bulan April, Komandan.
Karena pada saat ini akan diproses, kebanyakan itu ada juga yang tidak lolos screening.
Kalau orang yang alasannya tidak jelas, saya pikir prosentasinya sangat kecil.
Nah, jadi di masalah screening ini yang mungkin nanti kita.
Di mana pun juga akan seperti itu.
Menurut Emma, bagi tenaga kesehatan yang tidak memiliki alasan jelas tidak datang untuk divaksin,
Pihaknya akan melakukan penjadwalan ulang secara bertahap.
Pihaknya juga belum bisa memberikan sanksi karena masih menunggu arahan dari pemerintah pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.